Satu titik penyekatan pemudik ke Semarang berada di jalur tikus di kawasan sekitar hutan Jati Darupono Ngalian.
Jalur ini biasanya menjadi rute favorit pengendara antar kota dari Kendal ke arah Semarang jika tidak lewat tol atau jika rute di jalur Pantura padat kendaraan.
Tapi sejak didirikan pos penyekatan sejak 28 April lalu, jalur ini menjadi sepi kendaraan.
Menurut Kepala Petugas Pos Pengamanan Darupono Ipda Bambang Arianto, hingga Selasa siang belum ada kendaraan pemudik dari luar Semarang Raya yang melintas.
Petugas pos pengamanan dari gabungan polisi, TNI, Satpol PP, Dinas Perhubungan, dan Dinas Kesehatan Kota Semarang hanya mendapati kendaraan warga sekitar.
Penumpangnya hanya diperiksa suhu tubuh dan melakukan swab.
Meski dinilai sudah berjalan efektif mencegah masuknya pemudik, petugas akan terus meningkatkan kewaspadaan saat mendekati Lebaran.
Dari mudik itu H-2, H-3.
Karena di saat-saat sibuk seperti itu banyak orang yang mencari celah biar lolos dari pemeriksaan penyekatan ini.
Khususnya di jalur-jalur tikus.
Warga menyambut positif berdirinya pos penyekatan pemudik di jalur tikus.
Mereka tidak mempersoalkan perjalanannya terhambat oleh adanya pemeriksaan di pos pengamanan.
Tapi kalau di penyekatan ini membantu sih, lebih aman, biar aman, nggak corona terus.
Jika nantinya ada pemudik yang menerobos pos penyekatan dan terbukti COVID, akan dikarantina di rumah isolasi terdekat.